Pelan-pelan lo bakal sadar, Sa.
Kalau gue jauh lebih peduli sama lo.
Dan anak di kandungan lo.
Kiri lagi, kiri lagi, kiri lagi.
Sebentar saya buatkan resepnya dulu ya, Bu.
Harusnya Nino ada sama gue di saat saat seperti ini.
Gue malah sendirian begini.
Semuanya gara-gara Aldebaran dan Mbak Andin.
Gue harus bales semua perlakuan mereka ke gue.
udah berapa bulan anak kita sa
Sekarang Nino di mana?
Kenapa dia nggak nemenin lo ngecek kehamilan?
Itu bareng sama suaminya.
Suaminya di luar kota.
Atau lagi di medan perang.
Dan gue yakin, Sa.
Orang-orang lebih percaya kalau misalnya gue bilang.
Itu adalah anak gue.
Atau gue teriak.
Ya udah bentar ya.
Jangan ganggu hidup gue lagi, Rick.
Hidup gue udah kacau sekacau-kacaunya.
Lo bikin keadaan gue lebih parah lagi.
Saya mau bayar biaya konsultasi dokter sama obat ya.
Sebentar ya, Bu.
Langsung diambil saja Ibu obatnya di apotek.
Saya belum bayar loh.
Tapi ini sudah dibayar, Bu.
Kenapa sih, Rick?
Enggak.
Gue harus pastikan anak di kandungan gue ini emang anak Nino.
Bukan anak Ricky.
Pelan-pelan lo bakal sadar, Sa.
Kalau gue jauh lebih peduli sama lo.
Dan anak di kandungan lo.
Kiri lagi, kiri lagi, kiri lagi situ.
Situ. Ke situ, ke situ. Lagi lurus sana.
Capek ya main sepeda ya?
Kayaknya Ncus punya kue di dapur.
Tapi Rena jangan main sendiri.
Rena, Rena tunggu di situ ya.
Rena duduk di sini.
Cus sebentar aja ngambil kue di dapur.
Kamu jangan ke mana-mana.
Janji, jangan main dulu ya.
Tungguin Incus ya, sampai Incus datang ya.
Dadah, bentar ya.
Bentar, ya bentar.
Oh, Rena di depan, Bu, lagi main sepeda.
Loh, kok kamu tinggal masuk?
Itu Bu, Renanya lapar, jadi saya mau ambilin kue dulu.
Oh gitu, yaudah cepetan ayo.
Rena di luar, saya keluar aja deh awasin Rena.
Takut dia kenapa-napa.
Kok sepi ya, Noh?
Itu dia, si Uya ke mana ya? Kok nggak ada orang?
Kok nggak ada ya?
Aku main lagi deh.
Ada Rena itu noh.
Ini orang-orang pada ke mana sih? Lagi.
Lega dah nih perut dah.
Ya ampun, Rena.
Duh, duh, duh, duh, duh.
Bentar ya, Om bawa ke rumah sakit ya.
Pak Nino jangan manjat-manjat gerbang begitu dong.
Kan ini rumah orang.
Ntar disangka maling bagaimana?
Kamu ngeliat gak?
Masih mikirin manjat pagar aja.
Yaudah kita ke rumah sakit ya.
Ya Allah, Rena!
Rena jatuh.
Saya bawa ke rumah sakit ya.
Gak usah, gak perlu.
kebetulan michelle dokter anak
nanti saya suruh misalnya datang ke sini
Tapi takutnya ntar lukanya infeksi, Bu.
Atau ada luka dalam kita nggak tahu.
Kita obatin dulu, nanti saya akan telepon sama Michelle.
Oh iya, tolong buka pintu dulu.
Buka pintu, buka pintu.
Biar mobilnya masuk ya.
Aduh, Rena jatuh lagi.
Ya Allah, Rena.
Ya Allah, kenapa
Ya Allah, bisa jatuh gini ibu.
Bawa Rena ke dalam.
tangan dia ada luka tuh
Nanti Oma telepon Michi ya.
Ros, saya minta maaf nggak ngabarin dulu datang ke sini.
Tapi tadi memang mendadak rencana ke sininya.
Ada yang mau saya bicarain sama Nino ke kamu.
Kalau gitu kita bicara di dalam aja ya.
Ya Allah, Rena.
Minta tolong pagarnya dibuka.